Dalam rangka Tahun Baru Imlek, kelompok Barongsai Longking Indonesia melakukan latihan di kawasan Padalarang, Kabupaten Bandung Barat.
Para pesertanya tidak hanya orang-orang dewasa, tapi juga anak-anak.
Untuk persiapan Imlek, kelompok barongsai yang lahir pada tahun 1998 ini sudah melakukan persiapan selama 1,5 bulan.
Salah satu yang akan dipertunjukkan adalah jenis barongsai tonggak.
Untuk itu, dua orang pemain barongsai tonggak, Asep dan Rizky Yusuf, berlatih atraksi ketangkasan di atas tonggak-tonggak.
Mereka baru berpasangan dalam barongsai tonggak ini sekitar 5 bulan.
Karenanya, menjaga kekompakan adalah tantangan yang paling utama.
Kalau misalkan dia maunya seperti apa, aku maunya seperti apa, nah itu kita harus benar-benar klop gitu.
Itu yang paling sulit menurut saya.
Kalau dari teknik mungkin nggak ada yang sulit selagi kita mau berusaha ya.
Cuman yang dari satu yang paling sulit itu konsisten.
Dalam barongsai tonggak, tonggak yang tertinggi mencapai 2,5 meter dan panjang keseluruhan landasan mencapai 15 meter.
Hanya berdiri di atasnya saja sudah cukup menegangkan.
Untuk bisa melakukan gerakan di sini, setidaknya dibutuhkan latihan sekitar 1 tahun untuk bisa mahir bermain di atas tongkang ini ya.
Selain sebuah pertunjukan seni, barongsai juga merupakan sebuah cabang olahraga yang dipertandingkan.
Dengan memiliki lebih dari 30 atlet, Longking yang berarti universal berhasil memenangkan masing-masing medali emas.
Pada Kejurnas Piala Presiden dan Pekan Olahraga Provinsi Jawa Barat pada bulan Oktober dan November 2022 lalu.
Dalam Imlek kali ini, apalagi dalam situasi pandemi yang sudah longgar, permintaan pertunjukan barongsai.
Naik hingga 30%.
Untuk sampai saat ini udah sampai 20 sampai.
Dibanding tahun kemarin naiknya signifikan.
Ada beberapa untuk di tanggal 21 ada beberapa tempat malahan yang kita cancel karena kita maksimal mungkin 5 sampai 6 tempat lah satu hari di 21.
Menurut Joni Toat, Ketua Federasi Olahraga Barongsai Indonesia atau FOBI Jabar,
Barongsai adalah suatu tradisi yang menampilkan tarian hewan singa.
Musiknya yang nyaring adalah untuk mengusir roh-roh jahat.
Sementara itu, terdapat juga tradisi memberi angpau pada barongsai dengan harapan bisa mengembalikan rezeki yang lebih banyak.
Sementara itu, penyebutan barongsai adalah suatu istilah khas Indonesia.
Di mana barong diambil dari tarian khas Bali yang penarinya menggunakan kostum.
Sementara Sai berasal dari bahasa Tionghoa yang berarti singa.
Maknanya itu untuk kemeriahan dan tentunya untuk kebahagiaan.
Untuk ke depan.
Walaupun awalnya mungkin lebih dari itu.
Tapi kelihatannya sudah semakin luntur ke sananya.
Jadi ke sininya ya kita semua lebih mengetahui.
Ya, untuk menolak bala, juga untuk mendapatkan rezeki ke depan.
Maknanya seperti itu.
Dan tentunya untuk kebersamaan lah kalau sekarang ya.
Joni melanjutkan barongsai memiliki banyak warna.
Seperti putih dan hitam yang memiliki makna tersendiri.
Namun, pada Imlek, warna yang sering digunakan adalah merah atau hijau.
Yang menandakan kemeriahan. Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung.